Kenaikan angka kasus harian COVID-19 di Indonesia sudah resmi melebihi angka pada puncak gelombang kedua varian Delta.
Hari ini penambahan kasus kembali tembus di angka 60 ribuan.
Sementara pemerintah mengatakan epicentrum COVID-19 saat ini sudah mulai bergeser dari DKI Jakarta ke Jawa Barat.
Faktor apa yang membuat angka kenaikan kasus lebih dari gelombang kedua?
Bagaimana respon Pemprov Jabar atas lonjakan kasus COVID-19 ini?
Kita akan diskusikan pada malam hari ini bersama dengan beberapa narasumber yang sudah bergabung.
Ada Kang Uu Ruzhanul Ulum, Wakil Gubernur Jawa Barat. Selamat malam, Kang Uu.
Jawa Barat. Selamat malam.
Dan ada Pak Hermawan Saputra, Dewan Pakar IAKMI. Pak Hermawan, selamat malam Pak.
Selamat malam, Bung Reinhard. Selamat malam, Pak Wagub.
Dan nanti juga akan bergabung dengan kami Ibu Siti Nadia Tarmizi, Jubir Kemenkes Republik Indonesia.
Saya akan ke Kang Uu dulu dari Wagub Jabar.
Pak Wagub, ini pemerintah mengungkapkan terjadi pergeseran epicentrum COVID-19 dari Jakarta ke Jawa Barat.
Apakah data yang dimiliki Pemprov juga sama dengan data pemerintah pusat bahwa memang sudah mulai ada pergeseran epicentrum dari DKI Jakarta ke Jawa Barat?
Memang diakui kita ini sangat luar biasa.
Hari kemarin aja sampai 15 ribu.
Orang yang terpapar dalam satu hari.
Sebelumnya kita 4.000, 7.000 terus naik.
Kalau hari ini kami belum mendapatkan laporan secara pasti dari beberapa kabupaten kota.
Tetapi wilayahnya tetap ada di daerah penyangga ibu kota dan Bandung Raya, itu Bodebek.
Pemerintah Provinsi Jawa Barat insya Allah sudah sigap dalam menghadapi peningkatan tahap atau periode ketiga ini.
Karena nakes-nakes di Jawa Barat insya Allah sudah profesional.
Karena kita di samping sudah lama, sudah hampir 2 tahun juga kita kan kenaikan ini yang ketiga kali.
Jadi sudah memiliki.
Terutama yang ada di kabupaten kota.
Kemarin kita sudah rapat dengan para bupati dan wali kota.
Saya sendiri yang memimpin rapat mewakili Pak Gubernur.
Semuanya, kayak Kota Bandung, Pak Wali Kota sudah menyampaikan.
Tempat isolasi, oksigen, Kota Depok juga.
Tapi bukan berarti.
Kami menantang adanya peningkatan.
Ini semua dilakukan sebagai biasa, yaitu sedia payung sebelum hujan.
Tapi kalau daerah-daerah di luar Bodebek dan Bandung Raya ini tidak begitu signifikan.
Bahkan kayak Pangandaran, ini levelnya kan di level 1.
Kang Uu, artinya kenaikan kasus di Jawa Barat masih sama ya?
Seperti yang sudah kita sering bahas bahwa epicentrumnya itu masih di Bodebek.
Mengapa rasa rasanya sulit, Kang Uum, untuk menekan penyebaran kasus di Bodebek ini?
Ada di mana sebetulnya kendala dan juga problematikanya?
Karena kalau kemudian sekarang epicentrumnya mulai bergeser ke Jawa Barat.
Tapi paling banyak adalah di Bandung Raya dan juga Bodebek.
Apa titik masalahnya tidak bergeser begitu, masih di situ-situ saja?
Ya, menurut informasi yang kami terima di saat rapat kemarin, adanya masyarakat sudah merasa corona itu tidak ada.
Jadi mereka sudah meninggalkan prokes sebagian.
Dan dipicu juga dengan mobilitas yang sangat luar biasa.
Karena daerah itu adalah urban.
Dan juga pergerakan ekonomi di wilayah tersebut.
ya mungkin juga di jawa barat
Kita juga di Jawa Barat.
Saham PAD karena ekonominya juga bagus di situ.
Kemudian juga Pak Gubernur sudah memerintahkan kepada gugus tugas yang ada.
Dan juga para bupati dan wali kota.
Untuk memberikan langkah-langkah sehingga bisa diantisipasi.
Termasuk memberikan informasi kepada masyarakat dengan dibuat lagi banner-banner.
Tentang prokes, tentang pola hidup bersih dan sehat.
Dan yang lain digalakan kembali seperti sebelumnya.
Karena ada kesimpulan.
Kami, kenapa terjadi hal semacam ini, masyarakat dianggap ini sudah selesai.
Sehingga lalai dalam prokes.
Termasuk juga adanya vaksin sekarang yang terus digalakan.
Dari jumlah 50 juta berarti sudah sekitar 37 juta orang ini.
Dan tahap 3 sekarang sedang dilaksanakan.
Terutama yang menjadi fokus perhatian Pemprov adalah di Bodebek tersebut.
Problem yang sama di Bodebek juga terjadi di Bandung Raya, Kang Uu.
Dari pemetaan yang dilakukan oleh Pemprov Jabar?
Ya, seperti itu.
Karena di Bandung Raya ini juga mobilitasnya sangat tinggi.
Di akhir tahun 2021 ini PAD Provinsi Jawa Barat alhamdulillah sudah membaik.
Dan estimasi 2020 juga akan kembali ke normal.
Sebelum pandemi ini.
Jadi di satu sisi ekonomi sekarang sudah bagus.
Tapi di sisi lain ada peningkatan lagi.
Ya, saya ke Pak Hermawan Saputra.
Pak Hermawan, dari pengamatan Anda,
Seperti apa yang Anda lihat mulai bergesernya epicentrum dari kasus COVID-19 ini?
Dari DKI Jakarta ke Jawa Barat dan mungkin akan ke luar Pulau Jawa.
Tapi kalau kita bicara soal konteks mulai bergeser dari DKI Jakarta ini.
Apa yang Anda cermati dari situ?
Apakah memang cukup sulit ya untuk bisa mengendalikan kasus di wilayah wilayah aglomerasi?
Seperti Bodebek misalnya, atau ada faktor yang lain?
Ya, jadi Bung Reinhard, kita harus melihat masa lalu ya.
Di saat Juni Juli kasus Delta juga sama juga.
Bergeser epicentrumnya dari wilayah aglomerasi ke daerah-daerah.
Hanya saja yang membedakannya bahwa daerah itu punya karakteristik yang berbeda dengan daerah kota ya.
Daerah yang sifatnya rural dengan daerah yang sifatnya urban atau perkotaan tentu saja beda.
Tipologi masyarakat perkotaan itu mobilitas tinggi dan juga kesadaran tinggi, termasuk ekonomi.
Artinya kemauan untuk melakukan tes, misalnya kalau mereka menemukan gejala yang tidak nyaman di tubuhnya,
Apakah batuk, pilek, demam, dan lain-lain, lebih mudah memeriksakan diri karena ada fasilitas pemeriksaan.
Karena ada duit dan biaya untuk dilakukan pemeriksaan.
Jadi dan juga mereka juga prasarat untuk mobilitas, aktivitas kerja atau keluar kota bahkan.
Sehingga deteksi rate-nya akan jauh lebih besar ketimbang daerah rural.
Daerah seperti halnya kabupaten-kabupaten yang mengandalkan banyak wilayah pertanian, perkebunan, dan lain-lain.
Nah, sehingga bisa kita katakan bahwa virus ini tidak mengenal pilihan tempat.
Yang satu-satunya yang kita tahu bahwa peralihan dan penularan itu terjadi.
Karena adanya mobilitas.
Nah, selama ada mobilitas, keramaian, dan potensi kerumunan,
Selama itu dengan natural saja pasti akan bergeser.
Itu yang terjadi di awal tahun lalu dan juga pertengahan tahun lalu.
Akan lebih cepat bahkan.
Dan itu akan sudah masuk di seluruh wilayah di Indonesia, tidak hanya Jawa Barat.
Hanya karena Jawa Barat menjadi wilayah yang terdekat dengan DKI sebagai awal.
Dan juga penduduk paling banyak di Indonesia secara provinsi.
Tentu Jawa Barat memiliki resiko yang lebih besar.
Maka itu kebijakan dalam bentuk kendali perilaku ini harus diterapkan.
Karena mengejar kapasitas rumah sakit, kapasitas ruang-ruang isolasi terpadu.
Tidak akan mampu menampung semua selama hulunya tidak dibatasi.
Dan juga ketaatan terhadap protokol kesehatan.
Itu sebenarnya yang paling utama, Bung Reinhard.
Oke, meskipun data dari BOR di banyak daerah atau mungkin secara nasional masih dinilai cukup aman sebetulnya, Pak Hermawan.
Lebih dari itu sudah over capacity.
Dan kita lihat bagaimana ya, intensive care unit yang digunakan ya, sudah lebih dari 2.300-an orang dirawat di ruang-ruang ICU.
Angka ini kalau kita lihat angka agregatnya ini besar.
Walaupun kalau kita presentasikan dari jumlah tempat intensif yang tersedia memang terlihat kecil.
Tetapi tentu kalau kita bandingkan dari kejadian Delta yang dulu sekarang sudah melebihi atau bahkan hampir meninggalkan.
Jumlah kasus Delta pada puncaknya di saat-saat lalu.
Dan kecenderungan itu masih terus akan naik.
Dan wilayah bergeser lebih luas.
Dan kendali yang paling pokok adalah kendali perilaku melalui juga kendali kebijakan.
Kalau kita hanya mengejar jumlah kapasitas perawatan dan tempat tidur, rasa rasanya bukan di situ.
Titik tekan kita.
Oke, kendali perilaku ya.
Dan dalam waktu dekat mungkin akan terlihat ada pergeseran kasus tidak hanya di Jabar.
Tapi juga ke daerah daerah yang lain.
Sudah bergabung juga bersama dengan kita.
Ibu Siti Nadia Tarmizi, jubir dari Kemenkes. Selamat malam, Bu Nadia.
Nadia. Selamat malam. Selamat malam Pak Wagub, Pak Hermawan. Ya.
Baik, Bu Nadia, apa yang bisa dijelaskan oleh pemerintah dari Kemenkes dari data-data terbaru 3 hari terakhir deh?
Kalau kita melihat ya ketika kita sudah menembus rekor, menembus angka dari gelombang kedua di varian Delta.
Faktor apa yang membuat sampai akhirnya
Kita bisa melebihi dari puncak gelombang kedua, Bu Nadia?
Iya, sebenarnya peningkatan kasus yang melebihi puncak dari Delta ini yang memang kita sudah prediksi ya akan terjadi.
Karena pertama kita melihat pengalaman dari negara-negara yang sudah mengalami puncak kasus Delta, bahkan mereka bisa 3 sampai 6 kali.
Kedua, ada prediksi dari lembaga internasional IHME yang juga mengatakan bahwa peningkatan di kasus itu bisa sampai 3 kali, 6 kali di Indonesia.
Nah, yang ketiga adalah kita melihat bahwa beberapa daerah kalau kita lihat ya seperti Jakarta, kemudian Depok, Bogor, itu sudah melebihi kasus puncak pada varian Delta.
Walaupun pada waktu itu kita belum secara nasional melebihi daripada angka delta secara nasional ya.
Jadi artinya tren peningkatan yang melebihi delta di beberapa daerah itu sudah kita lihat ya.
Kalaupun sekarang Jakarta terjadi penurunan kasus, kita bisa melihat bahwa peningkatan kasus yang terjadi mulai bergeser ke Jawa Barat. Ya.
Jadi kita lihat bahwa Jawa Barat dari hari ke hari terus meningkat jumlah kasus konfirmasi positifnya.
Nah, yang paling penting sebenarnya bukan pada posisi bahwa kita bisa menahan sampai dengan

Bahkan kalau kita lihat yang terjadi di global ya.
Kalau global itu kurva gelombangnya kan sudah keempat ya.
Dan kurva ketiga dan keempat itu jauh sekali tingginya ya.
Kalau kita lihat jumlah kasus 2021 itu sekitar 560 ribu secara global.
Saat ini sudah mencapai 3,5 juta kasus di 2000.
jadi ini suatu hal yang memang sudah kita prediksi

tetapi yang paling penting sebenarnya adalah kita juga harus mencari penyelesaian
Tetapi yang paling penting sebenarnya adalah.
Kita juga melihat pola yang sama bahwa tingkat keparahan dan kebutuhan untuk rumah sakit itu tidak separah pada waktu kita menghadapi Delta.
Betul tadi disampaikan ada peningkatan tempat keterisian perawatan.
Tapi kita ingat ini baru 2/3 dari tempat perawatan yang kemarin kita sediakan untuk varian Delta.
Dan konversi-konversi itu belum terjadi.
Kalaupun kemudian terjadi peningkatan angka kematian seperti hari ini ya.
Kita tahu bahwa angka kematian kita itu mencapai 206 kematian.
Tetapi kalau kita bandingkan varian Delta pada waktu kita puncak kasus itu 2.500 kematian per hari.
Jadi kita melihat bahwa betul ada proteksi vaksinasi di sini.
Tetapi yang paling penting adalah bagaimana mengedukasi masyarakat untuk tidak panik.
Tetap protokol kesehatan dan pencegahan di hulu itu menjadi penting.
Supaya beban pada hilir itu tidak terjadi seperti pada saat Delta.
Karena walaupun resikonya lebih sedikit, tapi karena proporsi kasus itu bisa meningkat dua kali lipat, tiga kali lipat.
Nanti secara absolut juga akan mendekati mungkin jumlah pada saat kita menghadapi Delta.
Oke, jadi angka yang beberapa hari terakhir muncul ini sudah terprediksi melihat masifnya, cepatnya penularan varian Omikron.
Model yang sama atau pola yang sama juga mungkin terjadi.

Jawa Barat ketika wilayah aglomerasi dan juga Bandung Raya ini angkanya sangat tinggi.
Sehingga menyumbang kasus yang cukup besar sehingga Jabar menjadi epicentrum yang baru.
Nah, apakah ini sebetulnya sudah terprediksi ya oleh Pemprov Jabar bahwa memang akan mulai bergeser?
Daerah juga pasti akan di situ situ saja.
Lalu antisipasinya bagaimana sebetulnya selama ini agar di daerah daerah ini tidak terjadi.
lonjakan kasus.
Seperti yang sebetulnya sudah terjadi di pola yang sama di varian Delta, Pak Wagub.
Tapi dijawabnya nanti, kita break dulu. Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Baik, saya langsung ke Pak Wagub Jawa Barat, Kang Uu.
Kang Uu, pertanyaan yang mungkin sering sekali ditanyakan setiap kali ada kenaikan kasus.

Apakah tidak terprediksi oleh Pemprov Jabar bahwa memang akan bergeser ke Jawa Barat?
Dan itu daerahnya tentu yang sudah dipetakan sebelum-sebelumnya.
Ya, kalau bahasa bergeser sih saya nggak tahu ya.
Tapi kita sudah bisa membaca daerah daerah tersebut selalu aja ada peningkatan dibandingkan dengan daerah daerah lain.
Oleh karena itu, pemerintah Provinsi Jawa Barat tetap bekerja sama dengan para bupati wali kota di daerah tersebut.
Dan juga memberikan diskresi.
Untuk memberikan sebuah keputusan-keputusan atau langkah-langkah yang dianggap penting dalam mengantisipasi.
Terutama dalam testing, pelacakan, dan yang lainnya.
Karena itu pelacakan dan testing ini merupakan benteng juga buat kita melihat daerah mana yang memang ada pandemi meningkat.
Kalau tidak ada seperti itu, hanya dilihat mereka yang sakit, mereka yang datang ke puskesmas, mereka datang ke rumah sakit.
mereka datang ke puskesmas mereka datang ke rumah sakit

Pak Gubernur juga menguatkan tentang hal itu.
Jadi sekarang yang sudah dianggap ya lalai lah ya, testing testing dan pelacakan ini, nah sekarang digiatkan kembali.
Sehingga kita bisa memetakan secara komprehensif daerah mana, kecamatan mana, desa mana, kelurahan mana.
Jadi tidak secara keseluruhan.
Kabupaten, kota.
Tapi per kecamatan, bahkan per kelurahan, per desa, dengan testing seperti itu kita dapat gambaran.
Pak Wagub, diskresi yang diberikan kepada daerah-daerah yang tadi sudah disampaikan tadi itu apakah kemudian dievaluasi oleh Pemprov Jabar?
Mengingat misalnya Depok sudah melampaui puncak varian Delta.
Kemudian juga tadi ada angka bor yang cukup tinggi di Bogor misalnya.
Nah itu Pemprov Jabar sendiri memantaunya bagaimana itu?
Tidak hanya sekedar memberikan diskresi, tapi pantauannya seperti apa monitoringnya?
Jelas, pertama kita mengadakan rapat setiap hari Senin.
Seperti kemarin saya yang sendiri memimpin rapat mewakili Pak Gubernur karena beliau ke Jakarta.
Kemudian juga laporan itu tiap hari lewat Pikobar.
Karena kita punya sistem pelaporan yang sangat luar biasa dan ini sudah diakui oleh pemerintah pusat.
Akurasi data ini insya Allah tidak diragukan kembali.
Kemudian juga ada laporan-laporan tidak menunggu.
Dari pemerintah.
Provinsi.
Kalaupun itu dilakukan oleh pemerintah kabupaten kota, silahkan.
Karena yang paham tentang situasi dan kondisi di daerah itu para bupati dan wali kota.
Tetapi tetap ada koordinasi dengan kami.
Karena kami pun harus memahami situasi kondisi di wilayah masing-masing.
Jadi tidak blank begitu. Seperti itu.
Oke, Pak Hermawan, kalau dari Anda lihat dari kenaikan kasus belakangan ini meskipun terprediksi.
Tapi apakah ada catatan catatan tersendiri dari Anda mengingat kita sudah menembus angka varian Delta di gelombang kedua?
Ya, tentu saja sebagaimana yang disampaikan Bu.
Dan dia tadi sebenarnya semua ini sudah terprediksi ya.
Bahkan sejak Desember yang lalu, sejak pertama kali Omikron muncul dan masuk di Indonesia, kita sudah memprediksi sebenarnya.
Namun demikian ada hal-hal yang menyangkut di luar urusan kesehatan, artinya beyond health.
ada urusan ekonomi
Ada urusan ekonomi, sosial, budaya, dan aktivitas multinasional dan lain-lain yang memang inilah yang menjadi pertimbangan sehingga pemerintah tidak begitu terlalu ketat.
Dan memberi ruang aktivitas walaupun tetap ada himbauan untuk protokol kesehatan.
Tentu saja ini akan membawa dampak di mana kasus itu akan terus menular.
Dan pada akhirnya ada kemungkinan tadi seperti yang disampaikan Bu Nadia juga bahwa 2 atau 3 kali lebih besar ya secara kumulatif morbidity.
Tetapi mortality kita harapkan tidak terjadi lebih besar.
Tetapi kalaupun terus naik angka morbidity, boleh jadi mortality atau angka kematian juga bisa tetap lebih tinggi.
Nah, hari ini, hari kemarin, dan 2 hari kemarin itu naik terus tuh.
Dari 140-an, 160-an, sekarang lebih dari 200 kematian contohnya.
Nah, bukan berarti kalau kita bandingkan selalu membandingkan dengan Delta, tidak.
Andai kasus Delta tidak pernah terjadi, akankah kita membandingkannya dengan Delta?
Jadi ini yang harus kita koreksi.
Kalau kita terus membandingkannya dengan Delta, seolah-olah kita meremehkan yang sekarang Omikron, padahal morbidity-nya luar biasa.
Terjadi juga mortality, ratusan orang meninggal tiap hari.
Artinya Omikron ini serius, maka juga harus disikapi serius.
Bagaimana caranya? Kendali perilaku.
Imbauan terhadap protokol kesehatan berbasis komunitas, tetapi juga di backup dengan kebijakan pemerintah yang leveling.
Itu sudah bagus.
Penegakannya di lapangan, implementasinya itu harus lebih dikuatkan karena pengawasan, penegakan ini wilayah-wilayah pemerintah daerah.
Sinkronisasi, harmonisasi kebijakan antar daerah di dalam wilayah aglomerasi dan juga sinkronisasi harmonisasi dengan kebijakan pemerintah pusat.
Itu tiada kata lain, itu harus terus dan sebuah keniscayaan, Bung Reinhardt.
Oke, sudah serius belum Anda melihat Pemda dan juga pemerintah pusat instrumen kebijakannya,
Cara menanganinya dalam menghadapi varian Omikron ini, Pak Hermawan?
Kalau skalanya 1 sampai 10, kami bisa memberikan penilaian sekitar 6 atau 7.
Artinya belum optimal sekali, tetapi patut kita apresiasi karena terus kita bekerja keras untuk berupaya mengendalikan COVID ini, Bung Reinhard.
Oke, Bu Nadia, ada tanggapan Bu Nadia dari Anda menyikapi kasus harian yang terus bertambah?

Lah kalau kata Pak Hermawan tadi dalam penanganan kasus COVID-19 ini.
Dan juga ini tentu akan bergeser ke daerah daerah yang lain.
Iya, tentunya kondisi ini kan suatu hal yang kita pelajari juga ya dari Delta.
DKI Jakarta adalah lapangan pertempuran pertama kita nih kalau kita melihat dari adanya varian Omikron ini.
Dan kita sudah tahu pada waktu adanya varian Omikron ini kita kan hanya membuka untuk DKI Jakarta.
Untuk pelaku perjalanan luar negeri dan juga akhirnya transmisi lokal kan pertama kali di Jakarta ya.
Jadi memang battlefield pertama kita adalah di Jakarta.
Yang kemudian kita tahu setelah transmisi lokal berikutnya itu adalah virus ini tidak mengenal KTP.
Jadi dia pasti akan berpindah ke provinsi-provinsi lain.
Yang penting adalah bagaimana kita mengendalikan laju penularan.
yang penting adalah bagaimana kita mengendalikan laju penularan dan kalaupun tadi pak irmawan memberikan nilai enam atau tujuh

Sifatnya kita tidak bisa memaksa untuk memuaskan semua pihak.
Tapi kita mencoba mencari keseimbangan yang terbaik ya antara rem dan gas.
Dan tidak ada satupun juga negara yang sudah membuktikan intervensi yang dilakukannya itu betul-betul berhasil.
Jadi semua negara sebenarnya mencari bagaimana.

dan kebijakannya berubah rubah juga merupakan suatu hal yang mungkin masyarakat tidak tahu
dan kebijakannya berubah rubah juga merupakan suatu hal yang mungkin masyarakat tidak tahu
Melihat bahwa seolah olah pemerintah tidak konsisten.
Tapi sebenarnya bukan itu, kita tahu yang kita hadapi ini adalah sesuatu yang pengetahuan, pengalaman, dan ketidakpastian itu terjadi.
Tapi bagaimanapun juga bahwa keseimbangan antara kepentingan kesehatan dan juga pertumbuhan ekonomi itu harus menjadi amanat yang harus dilakukan oleh pemerintah.
Oke, nah Bu Nadia, di tengah kewaspadaan akan bergeser ke daerah yang lain.
Epicentrum.

Ini dari Kemenkes, Bu Nadia? Iya.
Jadi kita tahu bahwa.
Setidaknya tiga hal. Yang pertama adalah tetap pada risiko yang
Divaksin. Nah, jadi.
Dan ini kondisi ini betul-betul.
Yang harus kita perhatikan. Artinya.
Berarti tidak ada proteksi sama sekali ya.
Parah dan kematian itu kan akan terjadi pada
Orang yang tidak divaksin sama sekali.
Atau kemudian orang yang hanya divaksin.
Satu kali itu perlindungannya mungkin.
Nah, yang kedua adalah lansia.
Lansia kita tahu.
Makin bertambah usia, resiko untuk
Kematian dan keparahan juga semakin meningkat.
Kan bisa 4-5 kali dibandingkan.
Usia lebih muda.
Bahkan kalau bandingkan.
Dengan usia yang lebih.
Muda lagi, dia memang seiring dengan.
Bertambahnya usia, resiko itu semakin meningkat.
Terakhir komorbid sebenarnya.
Kan dari awal bahwa penanganan pandemi.
Pada waktu vaksinasi atau.
Vaksin ditemukan, itu memang sasaran.
Prioritas utama adalah lansia dan orang.
Dengan komorbid. Makanya kemudian.
Itu yang menjadi prioritas.
Pemberian vaksinasi di banyak negara.
Artinya komorbid ini menjadi suatu
Hal yang penting untuk kita kendalikan.
Karena kita tahu.
Sebenarnya sebelum masa pandemi pun.
Yang namanya penyakit tekanan darah tinggi.
Hipertensi, penyakit gula, diabetes.
Penyakit kolesterol itu kan.
Sesuatu yang sifatnya adalah.
Penyakit tidak menular, tapi.
Mengancam ya tentunya.
Kualitas hidup kita. Nah, ini.
Harusnya kita belajar lagi.
Sebenarnya dengan varian ini bahwa.
Ternyata betul bahwa penyakit-penyakit komorbid.
Ini harus dikendalikan karena walaupun kita
Sudah punya proteksi vaksinasi.
Tetap beresiko untuk tingkat.
Keparahan dan kematian itu kan terjadi.
Pada kelompok ini. Apalagi kemudian.
Kelompok yang punya penyakit komorbidnya.
Lebih dari satu hipertensi.
Misalnya dengan gula, hipertensi dengan
Kolesterol tinggi ya. Jadi ini.
Saya rasa juga artinya.
Secara komprehensif kita melihat bahwa.
Hal-hal ini menjadi faktor resiko.
Sebenarnya kalau kita lihat.
Angka daripada kematian tadi ya.
Sangat kecil kalau kita.
Bandingkan dengan kondisi jumlah.
Kasus aktif yang sampai 420 ribu.
Saat ini dengan angka kematian.
Ya, itu proporsinya memang.
Jauh lebih kecil dibandingkan Delta yang.
Apa dan bagaimana ini kemudian Bu Nadia?
Kang Uu dan juga.
Pak Hermawan yang harus.
Disiapkan, yang harus dilakukan.
Mengingat prediksinya sekali lagi.
Kan sudah akan bergeser dari DKI.
Jakarta, ke Jabar, kemudian juga ke
Daerah-daerah yang lain, bahkan mungkin juga di luar.
Pulau Jawa. Itu juga sudah.
Diakui oleh Menko.
Erlangga. Apa dan seperti apa yang harus
Dilakukan oleh semua pihak.
Untuk mengantisipasi pergeseran.
Pulau Jawa atau bahkan keluar DKI Jakarta.
Tapi dijawabnya nanti kita bahas di segmen terakhir.
Dialog usai jeda. Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Baik, kita masuk ke segmen terakhir.
Dari dialog malam hari ini.
Saya ke Pak Hermawan sekarang.
Kalau kemudian instrumen kendali perilaku.
Kerap kali bertentangan dengan kepentingan ekonomi.
Misalnya. Nah, ini kan sekarang sudah jelas.
Sudah jelas bahwa akan ada pergeseran.
Epicentrum baru ke daerah daerah yang lain.
Termasuk juga sudah mulai dari Jawa Barat.
Atau bahkan keluar Pulau Jawa.
Lalu harus bagaimana kemudian?
Baik semua pemerintah.
Masyarakat untuk bisa
Karena ke depan kita akan melihat.
Akan ada angka angka yang mungkin.
Lebih besar lagi bisa jadi atau kemudian.
Juga daerah-daerah lain yang kemudian.
Angkanya juga akan lebih naik lagi angka kasusnya.
Dulu di saat kita.
Bulan Juni dan Juli ketika.
Delta melanda, kita.
Sangat masif mengkampanyekan.
Atau upaya kesehatan.
Yang berbasis komunitas dari.
Dan oleh untuk masyarakat. Di sana ada
Pelibatan-pelibatan dari lokal.
Influencer, ada tokoh agama.
Ada tokoh masyarakat.
Ada aparatur TNI.
Aparatur Polri, dan berbagai
Macam figur kepemudaan yang
Dilibatkan. Semua orang.
Mengkampanyekan bagaimana cara menggunakan.
Masker yang tepat, menjaga jarak.
Mencuci tangan, dan semua.
Kerumunan yang berpotensi.
Karena juga ada keramaian, itu semua.
Dihindari dan bahkan kegiatan.
Sosial keagamaan. Tetapi sekarang.
Itu tidak terjadi.
Sebaliknya, terjadi kontra.
Perilaku yang pada akhirnya.
Masyarakat jenuh, ketaatan terhadap
Protokol kesehatan menurun. Jadi
Kalau saat ini kalau kita mau kendali.
Hulu perilaku mengandalkan.
Kesadaran masyarakat itu agak.
Sulit dan lemah karena memang udah jenuh.
Sekali dan sulit membalikan.
Keadaan memang yang sudah terlandaikan.
Dengan kampanye-kampanye juga.
Yang kadang kontra opini. Jadi beberapa
Figur juga publik, pemerintah.
Komunikasi publik juga.
Kurang tepat menurut saya ketika.
Asal sudah divaksin dan seterusnya. Lebih baik.
Kita tidak perlu menganjurkan supaya.
Juga masyarakat tidak.
Yang berlebihan di saat-saat.
Seperti ini kita perlu bersabar.
Nah, oleh karena itu kendali perilaku ini.
Harus disertai dan dilengkapi.
Dengan kebijakan. Kebijakan.
PPKM itu sudah bagus, levelingnya.
Sudah bagus, tetapi pengaturan.
Teknis di dalam leveling.
PPKM ini juga harus ditegakkan.
Diimplementasikan dengan baik.
Jangan hanya sekedar regulasi, tapi
Di lapangan sama saja tidak.
Betul-betul dijalankan dengan baik.
Nah, di daerah terutama ketika pergeseran ini.
Terjadi yang paling kita khawatirkan.
Karakteristik dan kemampuan daerah.
Kemampuan daerah untuk melakukan.
Case finding, upaya menemukan.
Kasus secara cepat itu lemah.
Biasanya daerah itu pasif. Ketika
Orang sudah ada keluhan, orang sudah.
Merasa sakit harus dirawat.
Baru testing itu dilakukan. Di saat
Bahwa testing agak lemah juga di daerah.
Ini juga boleh jadi berkaitan dengan
Aksesibilitas, ada geografi,
Yang mempengaruhi itu kita.
Maknai, tetapi di situ juga lah.
Upaya pemerintah untuk meningkatkan.
Kapasitas testing di satu sisi.
Satu sisi juga adalah kampanye kesadaran.
Berperilaku tadi, Bung Reinhard. Jadi upaya
Ini harus dilakukan secara terpadu.
Memang agak sulit kalau kita bandingkan.
Dengan suasana yang dulu yang sedang kita.
Giat-giatnya, tetapi pun kita
Tidak boleh patah arang karena.
Saat ini kasus terus naik dan kendali.
Yang terbaik adalah pada kendali perilaku.
Juga melalui kendali kebijakan, Bung Reinhard. Oke.
Menarik, Pak Hermawan, saya ke
Kang Uu. Pak Wagub, oke.
Fokusnya kasusnya paling banyak.
Ya, masih di Bodebek dan juga.
Di Bandung Raya. Bagaimana mengantisipasi?
Agar ini tidak masuk ke
Daerah-daerah di luar daerah-daerah urban.
Ini di Jawa Barat.
Ya, pertama saya kurang sependapat.
Ya, bahwa pemerintah ini.
Tidak serius menangani ini.
Padahal kami sudah melaksanakan.
Cuma mungkin perlu waktu.
Sampai kepada masyarakat, kesadaran masyarakat.
Karena memang ini semua.
Dengan landainya, betul seperti itu.
Bagaimana Pak Gubernur meminta.
Tempat bisnis juga.
Mal dan yang lainnya bahkan.
Ada sebuah mal yang dikasih sanksi oleh.
Pemerintah Kota Bandung dan yang lainnya. Ini menunjukkan.
Keseriusan, termasuk juga PTM.
Juga ada aturan-aturan tertentu.
Kemudian juga yang.
Disampaikan oleh Pak Gubernur sekarang adalah.
Corona ini kepada
Masyarakat informasi yang akurat.
Oleh berbagai macam.
Lintasan bisa oleh pemerintah.
Ataupun oleh media.
Ada image seperti sebelumnya.
Sedang menggalakkan tentang vaksinasi.
Kemudian juga pemerintah sekarang.
Kembali kepada masyarakat.
Lewat gugus tugas yang memang diakui.
Kemarin agak.
Gitu kan, gugus tugas seperti itu.
Kemudian juga petugas-petugas.
Kepolisian, kemudian tentara.
Ini akan bergerak kemudian.
Tes yang terus berlanjut.
Kemudian juga pelacakan.
Akan dilaksanakan. Ini semua.
Protap pemerintah Provinsi Jawa Barat.
Dengan para bupati wali kota.
Karena sudah pengalaman.
Termasuk masyarakat juga.
Sekarang tidak panik.
Karena memang kita sudah.
Di saat kemarin peningkatan.
Delta. Jadi pada prinsipnya.
Pemerintah Provinsi Jawa Barat.
Tidak diam, terus bekerja.
Sekalipun sudah lama, mungkin.
Masyarakat sudah jenuh dan jera.
Tentang corona ini, tapi pemerintah.
Tidak jenuh, tidak jera, alias terus bergerak.
Secara maksimal. Oke, artinya.
Pemprov Jabar sudah siap, Kang Uu.
Menghadapi ancaman kenaikan.
Kasus beberapa hari ke depan mungkin.
Karena prediksinya akan mulai bergeser ke Jawa Barat.
Persiapkan sampai 20.
Kemudian Pak Gubernur.
Dari ketersediaan tempat tidur.
Di rumah sakit-rumah sakit, bukan hanya.
Rumah sakit negeri atau milik Pemda.
Rumah sakit swasta pun harus seperti itu.
Saya ditugaskan beberapa kali.
Ke kabupaten-kabupaten untuk
Meninjau kesiapan. Dan alhamdulillah.
Rumah sakit yang ditinjau oleh saya.
Semuanya sudah siap.
Tetapi sekali lagi.
Bukan berarti kami menantang.
Oksigen sudah semuanya siap.
Nakes semuanya siap.
Dan sekarang mereka.
Menunggu kalaupun ada.
Tetapi sekali lagi bukan berarti.
Kami menantang meningkatnya.
COVID di Jawa Barat ini. Oke.
Bu Nadia, terakhir dari Anda.
Prediksi dari pemerintah sendiri ya.
Bahwa ini akan mulai bergeser ke daerah-daerah.
Pulau Jawa yang juga tadi disampaikan.
Oleh Pak Herman bahwa.
Kalau di luar, di daerah-daerah.
Penanganannya ini yang perlu.
Kemudian diperhatikan lebih?
Dengan kepadatan, mobilitas.
Jawa Bali itu akan selalu.
Menjadi penyumbang kasus konfirmasi positif.
Dan kita lihat dalam
Minggu berikutnya.
Luar Jawa Bali akan selalu mulai terjadi.
Peningkatan. Nah, dengan dua kondisi ini.
Yang pertama kita lakukan adalah.
Kita tahu kita melakukan.
Perpanjangan PPKM level 3 pada kabupaten.
Kota tertentu ya. Sementara
Kabupaten kota lain masih berdasarkan.
Yang dicapai. Jadi dengan harapan
Ini tentunya pemerintah daerah.
Dapat segera melihat.
Tadi dan lakukan akselerasi.
Akselerasi percepatan percepatan termasuk.
Saat ini baik booster maupun.
Pengulangan vaksin yang drop out.
Itu digalakkan oleh pemerintah.
Tapi yang paling penting adalah.
Kita kan tidak ingin beban di hilir itu.
Menjadi berat tadi.
Pak Wagub sudah jelaskan.
Isolasi terpusat disiapkan.
Tempat tidur disiapkan.
Juga obat-obatan. Tapi yang
Paling penting sebenarnya kalau kita mau lihat.
Pencegahan dari tingkat.
Keparahan itu yang harus kita lakukan.
Jadi dukungan untuk
Mandiri itu harus kita.
Lakukan ya untuk kemudian mencegah.
Masyarakat tadi jatuh kepada kondisi.
Yang berat. Yang kedua, ya kembali lagi.
Testing dan tracing itu harus tetap.
Menjadi satu kunci sebenarnya.
Oleh pemerintah daerah untuk kemudian.
Membatasi klaster-klaster lagi. Dan saya
Yakin sebenarnya pemerintah daerah.
Juga punya pengalaman pada saat menghadapi.
Delta dan itu juga sudah menjadi.
Suatu kewaspadaan daripada pemerintah.
Daerah untuk bersiap siap juga.
Menghadapi Omicron ini. Dan
Kita yakin artinya.
Menyeimbangkan tadi bagaimana.
Kepentingan kesehatan dan kepentingan.
Ekonomi itu sudah menjadi concern.
Dari pemerintah daerah juga yang.
Kemudian kebijakannya pasti.
Diharmoniskan dengan kebijakan pemerintah.
Oke, Bu Nadia ada prediksi
Tidak dari pemerintah? Sebetulnya kita bisa.
Mencapai angka berapa dalam
Omikron ini? Karena kan sudah tembus 60-an.
Iya, prediksi pasti.
Masih berubah-ubah terus nih, Mas.
Reinhardt ya. Karena kalau kita
Lihat grafiknya kita itu.
Naik turun ya, tidak konsisten.
Terus naik seperti kebanyakan.
Ada yang mengatakan.
Tidak akan lebih dari 100 ribu.
Sebenarnya semua ini sangat tergantung dengan.
Intervensi kita bagaimana.
Pengurangan mobilitas, menerapkan.
Protokol kesehatan itu jadi kunci.
Untuk menekan laju penularan. Di samping
Percepatan vaksinasi. Jadi.
Menurut saya masih mungkin kok.
Indonesia menahan laju penularan tadi.
Jangan sampai 6 kali seperti prediksi-prediksi.
Sangat lebar sekali ya.
Prediksi-prediksi perhitungan tadi.
Ada yang 1,5 kali.
Ada 3 kali, bahkan ada yang 6 kali.
Tapi polanya itu masih.
Belum kita bisa.
Yakini dikarenakan memang.
Kasus harian kita itu masih.
Tren peningkatan yang konsisten.
Itu kembali lagi ke kita ya.
Sekali lagi juga ke masyarakat.
Kalau Pak Hermawan, prediksi dari epidemiolog dari Anda,
Ini bisa sampai angka berapa kemudian kita?
Ya, kita lihat aja ukurannya ya.
Spesimen kita yang kita periksa tiap hari antara
400 ribu hingga 500 ribu spesimen.
Yang diperiksa tiap hari.
Dengan itulah angka temuan yang 60.
Ribu lebih sekarang dan itu sudah melewati.
Delta temuannya. Tetapi spesimennya
Hampir sama dengan puncak Delta.
Di saat dulu kita mencapai
Kasus aktif 400 ribu sampai
500 ribu ya di saat Delta dulu.
Juga spesimen rate kita sekitar itu.
Tetapi kan kita pahami.
Dari Delta. Kalau bahasa
Testing dan tracing sama dengan Delta.
Sementara kecepatan penularannya.
Kali lebih cepat, maka.
Angka kumulatif yang kasus aktif.
Saat ini sekitar 460 ribu.
Lebih tinggal dikali 5 saja.
Itu perkiraan yang ada di lapangan.
Resiko dan pembuktiannya bagaimana.
Buktikan atau tidak. Tetapi kira-kira.
Itu adalah gambaran population.
Atrisi yang mungkin terjadi.
Di lapangan, Bung Reinhardt.
Oke, oke, menarik. Saya terakhir ke Pak Wagub.
Di tengah imbauan ya kepada.
Pemprov Jabar, Provinsi.
Jawa Barat karena akan bergeser.
Epicentrumnya ke Jawa Barat dari DKI Jakarta.
Apa yang disampaikan Pak Wagub?
Masyarakat Jawa Barat mungkin agar tidak panik.
Tapi juga tetap kemudian mengedepankan.
pertolongan keselamatan terutama di daerah daerah
Memang daerah-daerah urban yang selama ini menjadi.
Daerah yang kasusnya.
Cukup besar di Jawa Barat.
Yang pertama, vaksinasi.
Harus segera dilaksanakan.
Satu ataupun kedua dan ketiga.
Dan yang ketiga juga pola hidup.
Bersih dan sehat, ini penting.
Karena ini semua adalah merupakan benteng-benteng.
Mata rantai corona di Jawa Barat.
Oke, baik. Kita harapkan.
Semakin meningkat dari apa yang sudah kita bahas.
Pada malam hari ini banyak sekali.
Masukan, banyak catatan dan juga banyak.
Perspektif yang diberikan oleh.
Bu Nadia, Kang Uu.
Pak Wagub dan juga Pak Hermawan.
Untuk semuanya, pemerintah dan juga masyarakat.
Kenaikan kasus dan juga.
COVID-19 dari DKI Jakarta ke daerah daerah yang lain.
Terima kasih banyak Pak Wagub.
Kang Uu, terima kasih. Selamat malam.
Bu Nadia terima kasih banyak, Pak Hermawan terima kasih.
Selamat malam, sehat selalu semuanya.
Sehat selalu semuanya.